Bagi Anda yang merasakan cinta remaja diiringi film Ada Apa Dengan Cinta di tahun 2000.
Kini 14 tahun berselang, kisah di antara Cinta dan juga Rangga yang tertunda akan dirilis.
Bagaimana kelanjutan kisah Rangga dan juga Cinta dalam film Ada Apa Dengan Cinta 2?
Kami akan hadirkan fenomena di belakang akan kehadiran.
AADC 2 yang dijadwalkan hari ini akan rilis di tiga negara.
Gue mau ngucapin selamat ya buat lo. Bicara.
Tak banyak film Indonesia yang begitu melekat dalam ingatan pecinta film.
Salah satu dari yang sedikit itu adalah Ada Apa Dengan Cinta.
Anda mungkin termasuk yang melewati masa muda dengan film yang dibintangi Dian.
Sastrowardoyo dan Nicholas Saputra ini.
Pada 2002, saat film Indonesia sedang terpuruk.
Tokoh Rangga dan Cinta hadir mengisi memori pecinta film dengan kisah cinta keduanya.
Yang menggantung kalimat-kalimat puitis.
Serta persahabatan cinta.
Kita nggak usah berhubungan lagi.
Film garapan Rudi Soedjarwo ini menjadi oasis dunia perfilman.
Yang sedang mati suri dan menghadirkan fenomena baru dalam genre film drama remaja.
Film ini pun dapat menjaring lebih dari 2 juta penonton.
Resah di dadamu.
Tahun telah berlalu.
Namun kisah Cinta dan Rangga ternyata belum usai.
Keduanya akan kembali untuk mempertanyakan cinta mereka dalam
Ada Apa Dengan Cinta?
Film yang kini disutradarai Riri Riza ini.
Tentunya akan membawa banyak perubahan.
Termasuk karakter utamanya.
Cinta yang sekarang mungkin nggak seperfeksionis dulu.
Saya bisa kasih satu bocoran itu.
Waktu kecil tuh dia bener-bener punya konsep yang perfect tentang the perfect world.
Tapi kalau dia makin dewasa, dia udah ngalamin berapa banyak hal yang mungkin nggak berjalan sesuai dengan harapannya dia.
Sampai akhirnya dia mulai belajar lebih banyak, mulai lebih luas bahwa nggak selalu dunia itu harus berjalan sesuai dengan rencana dia.
Suara hati seorang kekasih.
Rasa penasaran Anda akan kelanjutan kisah Rangga dan Cinta bisa terjawab di bioskop pada 28 April.
Pertanyaan besarnya adalah,
Mampukah film sequel ini mengulang kesuksesan Ada Apa Dengan Cinta yang telah menyabet Piala Citra dalam 5 kategori pada 2004?
Yang terpenting, dapatkah Ada Apa Dengan Cinta 2 memuaskan pecintanya yang telah cukup lama menanti kehadirannya?
Kita tunggu saja.
Dian Ekawati, CNN Indonesia.